Urut umur harusnya jenengan.
Kami sampaikan terima kasih atas undangan untuk.
Jamuan makan siang dengan Pak Presiden.
Saya terima undangannya pekan lalu.
Untuk diundang hari Minggu.
Tapi kami sampaikan hari Minggu kemarin.
Ada komitmen dengan masyarakat di Jember.
Sehingga tidak bisa.
Lalu terima kasih berkenan dibuatnya hari Senin.
Sehingga kita bisa ikut sama-sama hadir.
Banyak hal yang dibahas.
Banyak hal yang didiskusikan.
Tapi semuanya sifatnya ringan-ringan, gitu ya Pak ya.
Tidak ada sesuatu yang berat.
Hanya kami tadi sampaikan kepada beliau.
Bahwa kami sering bertemu dengan banyak.
Orang-orang yang sayang pada Pak Presiden.
Dan mereka-mereka yang sayang ini.
Menitipkan pesan untuk Bapak Presiden.
Bisa menjaga netralitas.
Dan menegaskan kepada seluruh aparat.
Untuk menjaga netralitas di dalam.
Dan tadi beliau sampaikan.
Bahwa beliau memang mengumpulkan.
Pejabat, gubernur, bupati.
Bahkan akan mengumpulkan.
TNI, polisi, dan semua aparat-aparat.
Dan kami melihat itu adalah pesan penting.
Yang bisa membuat pilpres kita.
Besok berjalan dengan aman, damai.
Karena seluruh unsur penyelenggara.
Menunjukkan sikap yang netral.
Jadi itu salah satu yang kami sampaikan.
Dan beliau merespon positif, baik.
Sehingga diskusi kita juga tadi.